Tidak semua orang diberikan nikmat seperti saya. Saya kalau pengen jadi presiden, 6 bulan.
Saya jadi presiden. Jangan-jangan saya juga nggak bersedia jadi gubernur. Ada Deddy Mulyadi, ada sejumlah.
Nama lain. Apa keunggulan seorang Deddy Mizwar dibandingkan mereka? Saya tidak lebih baik dari
Mereka. Saya ajak masyarakat, pilihlah saya, belum tentu dia mau. Kasih uang lagi coba. Belum tentu dia coba.
Coblos kita. Petahana biasanya mengatakan kerja kami belum selesai. Kami sudah bekerja, tapi belum.
Tuntas. Kami akan menuntaskan kerja ini jika dikehendaki oleh rakyat. Karena itu kami maju.
Itulah klise. Kerja di mana Kerja di mana yang akan selesai. Itu klise. Saya sudah melakukan itu 40 tahun, Al.
Untuk bicara sosialisasi 40 tahun. Yang lain kan baru mulai. Jadi wajar kalau mereka memulai lebih dulu.
Maksudnya? Iya. Kan banyak orang nggak kenal. Jadi wajar sekarang belum dicalonkan pun mengenalkan diri. Dan itu.
Wajar-wajar saja. Saya 40 tahun mengenalkan diri pada masyarakat. Dan Anda pikir itu sudah cukup buat
Selamat malam. Geliat politik pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat mulai
Terasa, meski pencoblosan baru akan digelar Juni 2018. 10 partai yang memiliki kursi di Jawa Barat.
Sudah mulai ancang-ancang menjaring calon Jabar 1. Lobi mulai.
didekati dari sekian banyak calon nama deddy miswar menjadi salah satu yang dinilai sebagai pilihan yang paling baik untuk menjaga kepentingan dan kepentingan dari pilihan yang tersebut

Menjadi salah satu yang dinilai banyak kalangan memiliki modal politik yang cukup kuat. Meski merupakan figur non-partai, popularitas Deddy yang juga dikenal sebagai artis ini masih cukup tinggi.
Belum lagi Dedi masih menjabat sebagai wakil gubernur Jawa Barat dan memiliki kedekatan dengan sejumlah elit partai politik.
Apakah dengan modal politik seperti itu akan memudahkan seorang Deddy Mizwar kembali bertarung di arena pilkada?
Inilah yang akan kami bahas malam ini.
Sebagai bagian dari rangkaian topik menuju Jabar 1.

Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Gong persaingan Pilgub Jawa Barat mulai ditabuh.
Setiap orang masih menerka ke mana.
Partai besar akan berlabuh.
Adalah seorang bernama Deddy Mizwar.
Menjabat sebagai Wakil Gubernur.
Jawa Barat. Deddy Mizwar ini memang
Hebat, mau jadi apa pun pasti bisa.
Mau jadi presiden? Bisa.
Mau jadi menteri juga bisa.
Tapi semua itu hanya muncul dalam.
Film saja, kini Deddy berhadapan.
Dengan situasi real. Sebagai petahana,
Ia masih punya kesempatan lagi.
Untuk bertarung di Pilkada.
Jawa Barat. Partai-partai besar.
Sibuk menggodok kader internal.
Sayangnya, Deddy Mizwar tak punya partai.
Praktis, ia harus.
Ragam tanggapan mengemuka.
Deddy dinilai pasif berkomunikasi.
Benar Pak, seperti itu Pak?
Selama ini kan ya saya komunikasi politik saja. Tapi kan
Ketentuannya nanti di ketua-ketua.
Partai di Jakarta.
Secara intens saya berkomunikasi.
Dengan beberapa partai ya.
Kurang aktif menjalin komunikasi.
Memang Bapak komunikasinya dengan
Partai siapa saja kalau boleh tahu nih Pak?
Dengan siapa saja?
Belum bisa disebutkan.
Nanti mereka kan belum memutuskan.
Foto Deddy Mizwar dengan salah satu ketua.
Partai tersebar di mana-mana.
Ya, kita bisa menerka dan
Membaca partai politik mana yang berkomunikasi.
Partai politik tak menutup mata.
Ini luar biasa nih, power of petahana.
Saya ingin Pak Deddy jujur.
Sekarang, partai mana yang belum
Tahu atau belum mau.
Atau katakanlah belum menjalin.
Komunikasi dengan Anda?
Yang belum komunikasi.
Dengan partai pendukung Ahok saya belum.
Ya mungkin pintunya masih tertutup.
Ya, mungkin saja ini.
Belum waktunya ya Pak ya untuk berbicara.
Seserius itu. Jika Deddy Mizwar.
Maju kembali dalam bursa Pilkada.
Jawa Barat tentunya inginnya.
Jadi calon gubernur lah.
Kalau Pak Deddy jadi cagup.
Siapa dong yang maju?
Bisa jadi saya calon berdampingan dengan kucing.
Mungkin nanti boleh kalau dengan kucing, kalau ada peraturan.
Dirubah, boleh dengan harimau, boleh.
Sebentar, sebentar. Ini tidak salah dengar apa?
Kita ya. Jawaban Pak Deddy tadi.
Mari kita putar lagi dan kita dengarkan.
Lagi. Bisa jadi saya calon berdampingan.
Dengan kucing mungkin nanti boleh kalau dengan kucing.
Kalau ada peraturan dirubah, boleh dengan.
Harimau boleh. Dengan kucing.
Atau harimau ini luar biasa.
Pas sekali Pak Deddy kan mau ikut.
Bursa Pilkada Jawa Barat.
Nah, di Jawa Barat kebetulan ada harimau.
Yang sangat dikenal masyarakat. Anda masih
Ingat, ini dia penampakannya.
Harimau legendaris yang berasal
Dari Cisewu, Garut, Jawa Barat.
Bentuk wajahnya lucu, membuat.
Para netizen ramai-ramai membuat
Meme Harimau Cisewu. Tak hanya
Viral di dunia maya, harimau Cisewu.
Juga menjadi berita di beberapa media.
Internasional. Harimau Cisewu.
Digambarkan ramah dan murah.
Senyum sehingga jauh dari.
Gambaran harimau yang sesungguhnya.
Maju bersama kucing atau harimau itu.
Hanya ungkapan saja tentu saja ya. Artinya.
Seorang Deddy Mizwar tak ambil.
Pusing jika dipasangkan dengan siapa.
Saja. Lagi pula Harimau Cisewu.
Kini telah tiada. Keberadaannya.
Digantikan dengan patung harimau baru.
Yang lebih gagah dan wujudnya.
Patut berterima kasih kepada harimau lucu.
Cisewu karena telah berhasil menghibur.
Masyarakat Indonesia di dunia maya.
Kita kembali ke topik pilkada.
Untuk urusan pasangan, Wakil Gubernur.
Jawa Barat tidak terlalu pilih-pilih.
Kondisi ini berbeda dengan sikapnya.
Terhadap partai. Kadang tuntutan.
Politik bisa mengubah pendirian.
Seseorang. Itulah yang ia pertimbangkan.
Soal partai pengusung. Kalau ada tuntutan politik, ya, janji yang harus saya penuhi.
Janji yang harus saya penuhi ini.
Kayaknya nyindir siapa begitu ya.
Benar juga sih, nanti disuruh ini itu.
Pak Deddy jadi hutang budi.
Kondisinya akan mirip seperti pasangan cerai.
Yang mengurus harta gonogini kalau begitu.
Bercerai dengan partai boleh saja.
Asal tidak bercerai dengan istri.
Ya, karena dibalik lelaki hebat,
Berdiri wanita hebat di belakangnya.
Kalau sampai sekarang belum ya.
Kerja aja dulu sebagai wagub.
yang baik sampai dua ribu delapan belas
Nanti ke arah 2018.
Belum tentu kan ada umur.
Jadi masih panjang.
Gitu, jadi nanti masih gamang mungkin ya.
Tapi ada keinginan, Bu?
Maju ke depan?
Kalau keinginan rakyat mungkin ya.
Baru, tapi kalau ingin sendiri sih.
Enggak juga sih.
Jadi kalau memang rakyat menginginkan.
Semua mendukung.
Dalam Pilkada Jawa Barat,
Muncul nama-nama lama yang pernah mengisi.
Lika-liku pemerintahan daerah.
Salah satunya adalah mantan Wakil Gubernur Jawa Barat,
Yang posisinya kini digantikan oleh Deddy Mizwar.
Dede Yusuf boleh saja berikhtiar.
Karena namanya cukup populer.
Kekalahannya dalam Pilgub Jawa Barat lalu.
Membuatnya harus berpikir ulang.
Untuk ikut meramaikan Bursa Jabar 1.
Jadi sedang memperdalam istikharah dulu.
Ya kan masih proses istiqoroh itu kan.
Ternyata tidak hanya satu malam.
Jadi sambil memperdalam.
Dan saya sendiri belum ada.
Belum ada jawaban langsung.
Yang mengatakan pada diri saya.
Bahwa saya siap atau tidak siap gitu.
Sebenarnya masing-masing calon yang diberitakan.
Akan bertarung dalam Pilkada Jawa Barat.
Masih malu-malu menyebut pencalonannya.
Maupun partai pengusungnya.
Salah satunya adalah Deddy Mizwar.
Yang bukanlah seorang kader partai.
Apa kata Wakil Gubernur Jawa Barat ini?
Jika ditanya soal usungan dirinya.
Dalam Bursa Jawa Barat 1.
Kita simak perbincangan saya dengan Deddy Mizwar.
Usai jeda berikut.
Di Jawa Barat lagi itu 132 tahun lamanya.
Pak Wagub, terima kasih atas waktunya.
Berkesempatan berbincang bersama kami.
Sama-sama, terima kasih.
Kita bicara soal hari-hari dulu pekerjaan.
Apa yang paling menjadi pusat perhatian sekarang?
Yang ditangani oleh Wagub Jawa Barat?
Sudah nggak ada pembagian lagi.
Jadi tugasnya wakil gubernur membantu gubernur.
Sekarang juga saat ini saya jadi PLH.
Karena gubernur lagi di Cina.
Jadi apa yang bisa kita bantu?
Yang harus dikerjakan.
Atau disposisi gubernur kita kerjakan.
Ataupun tidak ada disposisi tetap kita kerjakan.
Kita laporkan ke gubernur.
Apa yang perlu dilakukan oleh Pemprov.
Pak Deddy, ini kan sebentar lagi 2018.
Adalah waktu di mana Jawa Barat akan memilih pemimpin barunya.
Karena gubernur sebelumnya sudah dua periode.
Otomatis nggak bisa melanjutkan lagi.
Nggak bisa maju lagi.
Kabarnya Pak Deddy Mizwar.
Pak Wagub adalah salah satu kandidat kuat.
Untuk maju kembali dalam pertarungan politik di Jawa Barat.
Saya kira semuanya masih dalam proses.
Jadi kalau siap ya harus siap.
Seperti apa pun harus siap.
Yang penting ada dukungan partai khususnya.
Sehingga memenuhi syarat untuk jadi calon.
Sekarang ini di Jawa Barat belum ada satupun yang.
Pengen maksudnya bisa ditetapkan menjadi calon yang definitif.
Ya, karena belum memenuhi syarat semuanya.
Baru banyak yang pengen.
Tapi belum memenuhi syarat sebagai.
Nama-nama sudah muncul.
Yang pengen banyak sekali.
Jadi kalau kucing juga dibuka kesempatannya boleh sih.
Karena kucing juga pengen.
Apakah termasuk salah satunya seorang Deddy Miswar yang ingin itu?
Kalau saya sih melihatnya sangat sederhana ini.
Kalau ini menjadi hak kita, insya Allah dibukakan jalan oleh Allah.
Kalau bukan hak kita ya sudah, hentikan saja.
Yang seolah-olah menggoda tadi.
Menurut saya ini kan amanah yang besar.
Yang bukan cuma bisa kita raih dengan keinginan kita semata.
Tapi ada ketetapan-ketetapan Allah yang memang tidak akan bisa di.
Dihambat oleh siapa pun.
Ya sebetulnya sudah ada gubernur dan wakil gubernur tahun 2018.
Bagaimana setiap orang mencoba meraih takdir tadi, menjemput takdir tadi dengan cara yang baik.
Dan prosedur yang benar yang ditentukan oleh pemerintah atau negara.
Sebenarnya begitu sederhananya.
Kemudian setiap orang yang mau belum tentu juga didukung oleh partai.
Kalau independen memang sangat sulit sekali karena cukup besar.
Jadi kita lihat bagaimana partai pun masih cair.
Kita mulai dari langkah Pak Wagub sendiri yang sudah sebenarnya sudah bertemu, komunikasi sudah mulai dijalin.
Beberapa pertemuan, beberapa event politik kita perhatikan, kita cermati.
Sudah ada komunikasi dengan partai politik.
Paling tidak dengan Gerindra yang kemarin kita lihat dalam rapat pimpinan daerah.
Yang kemudian nama Deddy Mizwar di.
Dimasukkan ke dalam kandidat oleh Gerindra di situ.
Ini spontan ini agaknya.
Jadi pada saat Rapimda itu Pak Gubernur nggak bisa datang karena yang diundangkan gubernur.
Saya bilang, Kang Aher kok nggak hadir, karena musuh saya.
Sudah saya ada urusan.
Yang mesti juga dikerjakan.
Ya udah, saya datang ke sana.
Ini sudah mau penutupan Rapimda itu sudah selesai.
Ketua DPD Gerindra Pak Mulyadi sudah didukung oleh DPC untuk menjadi calon gubernur atau calon wakil gubernur.
Yang penting adalah kader Partai Gerindra.
Ya saya datang kan untuk sekaligus menyaksikan penutupan itu.
Tiba-tiba secara spontan jadi dukung itu.
Tapi ini kan keputusan kesepakatan dari DPD.
Semuanya kan juga berujung pada keputusan DPP kan.
Bicara apa dengan Pak Prabowo?
Karena kan Rapimda adalah satu hal, tapi bicara dengan ketua umum Partai Gerindra adalah hal yang lain.
Dan kayaknya sinyalnya positif.
Jadi banyak hal juga yang kita bicarakan, bukan hanya Jawa Barat kan.
Ya juga tentang negara dan lain-lain ya.
Kemudian ya disinggung bagaimana Jawa Barat.
Jawa Barat dari survei seperti ini, seperti ini.
Kalau kita mau berkoalisi dengan siapa ya?
Ya dengan siapa biasanya?
Karena PKS katanya bukan saja koalisi.
Sekarang jadi sekutu kan.
Dan sekarang itu bisa dilihat bagaimana hasil Jakarta dan lain-lain sebagainya.
Mungkin ada juga pemikiran bagaimana momentum yang terjadi di Jakarta.
Bisa juga menjadi peluang untuk pemenangan di Jawa Barat.
Saya kira ini komunikasi antar ketua partai.
DPP partai masing-masing.
Saya sudah bicara dengan Pak Prabowo, dengan Presiden PKS, dengan Sekjen PAN.
Ketemu juga dengan Ketua PAN.
Juga Pak Yusril PBB.
Juga dengan beberapa anggota.
Dan DPRD di Demokrat di Jawa Barat.
Saya kira semua kita berkomunikasi.
Tapi kesepakatan koalisi kan tergantung dari pimpinan pusat masing-masing.
Kalau Anda harapannya seperti apa?
Dengan Gerindra oke, berarti dengan PKS secara otomatis.
Ya, otomatis mungkin seperti itu.
Saya kira yang penting adalah ada kesepahaman di antara mereka bersama.
Dan kedua, tidak pakai syarat yang masing-masing memberatkan satu sama lain.
Saya juga nggak punya syarat memberatkan partai ya.
Partai pun tidak mengajukan syarat-syarat yang tidak mungkin bisa saya penuhi, tapi saya katakan tidak.
Ini jelas nggak bisa dipenuhi.
Demi kepentingan itu saya kira.
Itu juga bukan etika politik yang baik.
Sampai sejauh ini ada nama Mulyadi di Gerindra.
Kemudian PKS menyebutkan tiga nama kadernya.
Tidak ada nama Deddy Mizwar di situ.
Kalau misalnya hitung-hitungan Anda, peluangnya bagaimana?
Nggak ada peluang pun nggak apa-apa.
Saya ini, Al, sudah sangat bersyukur diberikan Allah begitu banyak nikmat dalam hidup.
Bahkan tidak semua orang diberikan nikmat seperti saya.
Saya katakan pada yang lain, ini kekuasaan ini kan semuanya fata morgana saja.
Sama aja saya bilang, saya kalau pengen jadi presiden, 6 bulan saya jadi presiden.
Saya tinggal bikin filmnya jadi presiden.
Jadi ini hal yang biasa saja.
Sebab itu tadi ketentuan Allah sudah ada.
Dan bagaimana meraih tadi, menjemput tadi dengan cara yang baik.
Sehingga menjemputnya dengan penuh keberkahan.
Tapi kan ada juga dalil semuanya tergantung niat.
Nah, kan niatnya Pak Wagub bagaimana sampai
Ya biar saja Allah yang menggerakkan niat kita.
Maka saya bilang kalau ini memang jadi hak kita, ya Allah bukakan jalan yang mudah.
Kalau bukan hak saya ngapain ngotot.
Jadi nggak ada, tutup lah. Artinya begini, kalau biasanya kandidat itu kan melakukan komunikasi intensif.
Nah, ada juga kritik dari apa namanya dari kandidat dari fungsionaris Gerindra Jawa Barat katanya.
Pak Wagub itu komunikasinya agak pasif, kurang menjemput bola istilahnya begitu.
Nah, sementara orang berkejaran dengan waktu begitu kan untuk mendapatkan tiket dan lain sebagainya.
Kalau misalnya masih santai-santai agak.
Biasa saja, santai saja. Saya kira saya tidak bisa berkomunikasi dengan semua orang.
Satu partai nggak mungkin saya berkomunikasi dengan semua orang di partai itu.
Dengan beberapa orang di partai itu.
Jadi kalau memang belum terkomunikasikan ya bukan berarti Tidak berkomunikasi atau menganggap tidak penting. tidak berkomunikasi.
Tapi saya kan juga masih sebagai wakil gubernur yang harus bekerja ke sana kemari. Ya.
Tidak merendahkan juga ucapan tersebut.
Tapi saya kira tidak mungkin kita berhubungan dengan semua tokoh dari satu partai.
Tapi mungkin dengan orang-orang tertentu kita berkomunikasi.
Jadi saya juga sangat maklum dan tidak berkomentar apa-apa terhadap statement itu.
Ya biasa saja saya kira itu.
Kalau kita menghitung jaraknya tidak terlalu lama lagi.
Persiapan harus sudah mulai dilakukan termasuk juga pasangan.
Sekarang pertanyaannya, apakah Pak Deddy hanya bersedia jadi gubernur saja atau cawagup juga nggak apa-apa?
Ya, dilihat nanti seperti apa.
Jangan-jangan saya juga nggak bersedia jadi gubernur.
Maksudnya apa tuh?
Ya bisa saja.
Itu tadi saya bilang tiba-tiba ada syarat yang harus kita penuhi yang kita tidak mampu.
Itu apa dipaksakan?
Betul-betul saya begitu enjoy aja.
Ya. Itu apa sih?
Berkomunikasi pun ya.
Yang kita punya waktu, di mana ada waktu kita komunikasi.
Kalau enggak, saya enggak paksakan juga.
Mengalir aja, mengalir.
Sudah ada Allah tentukan itu.
Bahkan sebelum kita lahir.
Jadi ya natural saja prosesnya.
Mau dipaksa gimana pun ya.
Kalau bukan haknya.
Tapi kalau sudah haknya Allah bukakan itu semua pintu.
Ini jarang saya temukan.
Komunikasi seperti ini atau apa ya, gestur seperti ini jarang saya temukan dari.
Seorang yang sebenarnya masuk ke dalam bursa calon gubernur sebenarnya atau kandidat politik.
Anda membawakannya santai sekali, nggak nothing tulus, seolah-olah ini memang citranya dibikin citra seperti itu supaya orang penasaran sama Deddy Mizwar gitu.
Itu tadi saya bilang tadi saya pengen jadi presiden sebentar jadi presiden.
Saya jadi jenderal aja, orang panggil jenderal saya sekarang.
Saya jadi wali, banyak orang cium tangan.
Sama kekuasaan kan sama juga gitu.
Sebentar juga itu fata morgana semua.
Nah, saya bilang saya sudah bersyukur.
Yang Allah berikan pada saya.
Jadi kalau Allah berikan amanah yang lebih besar daripada ini, untuk apa kekuasaan sebetulnya?
Bukan tujuan kan kekuasaan tadi.
Itu adalah sarana saja.
Hanya alat bagaimana kita bisa memperluas lahan amal kita.
Meningkatkan kualitas ibadah kita.
Apa sih sebetulnya kekuasaan?
Bisa juga kekuasaan dicoba digapai untuk memperbaiki yang harusnya diperbaiki.
Itu tadi, memperluas lahan amal kita.
Jawa Barat kan.
Memperluas lahan amal kita, ya kan.
Kemudian juga meningkatkan kualitas ibadah kita.
Kalau sekarang misalkan kita sebagai aktor film bisa membantu orang berapa orang kira-kira dalam kehidupan.
Dengan gubernur, jadi gubernur misalkan.
Ada kekuasaan bisa membantu jutaan orang dalam akses ke pendidikan mereka.
Hanya itu tujuannya.
Jadi kekuasaan bukan tujuan.
Jadi untuk apa ngoyo gitu.
Kekuasaan itu hanya alat saja.
Sama juga dengan ilmu kita belajar ya.
Belajar di perguruan tinggi.
Ya mengalir saja.

Itu hanya untuk memudahkan kita beribadah.
Allah kasih harta kekayaan untuk memudahkan kita beribadah.
Semuanya kan sama.
Jadi nggak begitu.
Saya lihatnya ya biasa saja gitu.
Bagaimana kalau jadi, mungkin juga saya nggak mau jadi gubernur.
Dengan kondisi kalau.
Mungkin juga saya nggak mau juga jadi wakil gubernur.
Ini kan tergantung bagaimana kesepakatan kita.
Kesepahaman kita dengan partai-partai pendukung dan lain sebagainya.
Tapi untuk apa memaksakan diri untuk sesuatu yang kita tidak sanggup menjalankan?
Untuk menepati janji itu.
Yang penting satu tadi.
Jangan masukkan saya dalam situasi yang saya tidak bisa menepati apa yang harus.
Atau yang saya janjikan.
Mari kita sekarang bicara Jawa Barat. Ada hal yang harus.

Di Indonesia ini ya faktor pendidikan menjadi sangat.
Membangun sumber daya manusia. Sekarang ini.
Persaingan global sudah tidak bisa dihindari lagi, khususnya.
Sumber daya manusia. Kemudian juga termasuk kesehatan. Ya, bukan hanya pada tindakan rehabilitasi.
Saja, tapi bagaimana pada preventifnya, promotif. Karena itu biayanya sangat besar. Ini pola hidup.
Gaya hidup. Ini juga ya masalah tetap lingkungan jadi persoalan. Manusia bertambah menurut saya.
Tapi bumi nggak bertambah. Bagaimana keseimbangan lingkungan tadi dilihat dari bagaimana akses dari
Pembangunan yang membutuhkan ruang dan tempat. Jangan sampai justru merusak daya dukung, daya
Tampung lingkungan hanya bencana yang terjadi. Itu harus dipikirkan sebagai pembangunan.
Berkelanjutan, kemudian kepariwisataan menjadi salah satu yang perlu dikembangkan lebih jauh.
Khususnya di Jawa Barat.
Objek wisatanya sangat banyak, tapi belum ditentukan sebagai destinasi. Dan sementara kita
Lihat dari empat bidang penghasil devisa negara dan serapan tenaga kerja secara signifikan.
Pariwisata tadi meningkat dibandingkan tiga teratas yang cenderung menurun kan, migas, batu bara.
Kelapa sawit kan cenderung terjun bebas. Itu harapan yang paling besar dan bisa dilakukan oleh.
Kemudian infrastruktur. Kenapa tidak berkembang pariwisata? Karena infrastruktur atau konektivitas.
Yang belum terjadi. Nggak ada juga bandara internasional segala macam di sini.
Ya, sekarang sedang di Bandara Internasional Kertajati. Kertajati. Pelabuhan Samudra juga.
Kadang-kadang saya pikir 47 juta penduduk di Jawa Barat ini, jangan-jangan pemerintah pusat.
Ntar di Medan pemerintah pusat bangunkan bandara, ya, di Kalimantan ini 47 juta penduduk Jawa Barat.
Membuat bandara saja harus APBD.
Mungkin karena begitu dekat dengan Jakarta.
Atau terlalu percaya, dipercaya oleh pemerintah pusat bisa membangun.

Bicara dengan Prabowo Subianto sudah, komunikasi dengan berbagai pihak.
Tapi seperti seolah-olah Anda mau mengatakan ya kita lihat nanti apa yang terjadi.
Ini apa karena kapok jadi wakil gubernur selama ini gitu sampai akhirnya?
Enggak ada kapok. Artinya ya apa yang Allah tentukan bagi kehidupan diri kita harus dijalani dengan penuh.
Syukur, penuh tanggung jawab. PKS dan Gerindra sekarang lagi panas-panasnya. Orang mengatakan bahwa
Besi politik ini lagi panas nih menjelang, bahkan menjelang 2019 semua orang memproyeksikan ke sana. Setelah
Keberhasilan di Jakarta, kemudian langkah selanjutnya adalah kemenangan di Jawa Barat.
Jawa Tengah dan Jawa Timur sebagai kunci kemenangan dan elektabilitas nasional untuk.
Menjamin itu. Nama dari PKS dan nama dari Gerindra tidak terlalu ada namanya, tapi tidak sepopuler.
Anda, tingkat popularitas tidak setinggi seorang Deddy Mizwar. Sayangnya Deddy Mizwar bukan.
Kader PKS dan bukan kader Gerindra. Ini yang kemudian membuat agak bingung, agak rancu ngecaknya istilahnya.
Biarlah mereka yang bingung, jangan saya. Nanti ada hitungan-hitungan rasional kan.
Saya juga nggak mau membebankan itu apa. Sehingga betul-betul ada kesepahaman yang kita betul-betul.
Tulus mengerjakannya. Itu tadi yang penting. Jadi betul-betul mesin partai juga, kadernya juga.
Bekerja segala macam. Tapi kalau ada ganjalan yang mungkin mengabaikan hitungan-hitungan rasional.
Mereka ya. Sebenarnya nggak usah dipaksakan, kenapa? Apa artinya seorang Deddy Mizwar? Sampai sekarang.
Masih ada hitung-hitungan yang menyulitkan Saya nggak tahu. Kalau saya sih nggak ada hitung-hitungan.
Ya kan? Yang penting satu tadi, jangan.
Masukkan saya dalam situasi yang saya tidak bisa menepati apa yang harus atau yang saya.
Janjikan. Atau keterikatan yang Dalam pembicaraan dengan Pak Prabowo sudah ada omongan seperti itu? Nggak ada.
Nggak ada yang memberatkan. Saya kira cuma bagaimana upaya bersama-sama untuk bisa.
Lebih sukses ya. Mengingat melihat dari apa yang sudah dilakukan di Jakarta segala macam. Ya sedikit.
Sedikit menyinggung masalah nama-nama orang, saya bilang ya terserah kesepakatan.
buat saya enggak ada masalah
Nama-nama orang sebagai pendamping.
Ya pendamping, entah nggak tahu nomor satu atau nomor dua, saya juga nggak paham.
Kan itu hak mereka yang saya tidak bisa desakan.
Nggak bisa paksakan. Saya menghormati.
Tapi kan pendamping itu penting sekali karena Anda akan bekerja dengan dia selama 5 tahun ke depan.
Tapi kan belum ada.
Baru muncul nama-nama segala macam, pertimbangan-pertimbangan.
Dan nggak bisa juga sendiri kan.

Tapi harus ada koalisi yang memutuskan.
Gerindra tidak bisa sendiri di Jawa Barat.
Itu yang saya hormati.
Jadi saya nggak bisa mengintervensi berdasarkan keinginan-keinginan yang tadi sangat subjektif kan.
Harus juga ada hitungan-hitungan rasional.
Kalau Gerindra sudah ngomong kan tinggal kamar sebelahnya tuh, yaitu PKS sekarang tinggal dibicarakan. Nama.
Nama-nama seperti Muhammad Saihu, Ibu Nyonya Aher, dan kemudian satu lagi kader dari PKS disebutkan adalah kader yang mungkin diajukan.
Tentu saja ada nama-nama lain katanya begitu yang bukan kader tapi tidak disebutkan namanya.
Sampai sejauh ini komunikasinya bagus nggak sama PKS?
Saya sering ketemu dan beberapa kali ketemu dengan Presiden PKS.
Ketemu dengan DPD.
PKS di Jawa Barat biasa-biasa aja.
Karena siapa yang akan nanti dicalonkan dari kader PKS itu urusan mereka, bukan urusan saya.
Setelah mereka barangkali punya hitungan lain, baru kan bicara ke saya biasanya.
Kalau memang saya dicalonkan. Kalau enggak ya enggak perlu bicara bahas dengan saya, tiba-tiba nanti muncul keluar calon lain yang bukan saya pun enggak ada masalah.
Jadi cagup oke.
Wagub oke, tidak dua-duanya juga nggak.
Jadi ya, apa lagi?
Ini politisi macam apa di Indonesia yang polanya
Bahkan saya juga tidak meminta masyarakat memilih saya kan.
Enggak, sekarang gini.
Ya masing-masing ini hak.
Ini bukan potret biasa sebagai politisi Indonesia sih.
Kewajiban saya hanya menyampaikan apa yang saya ingin lakukan kepada masyarakat.
Tidak ada hak saya memaksa.
Masyarakat memilih saya.
Saya bertugas seperti itu. Kalau masih bingung ya istikharah aja.
Apa pun pilihan kalian itu benar.
Yang penting satu, jangan merusak silaturahim.
Karena itu tiket kalian ke surga.
Ya, kalau itu jadi penyebabnya saya pun jadi ikut-ikut.
Sebab itu tadi saya berkeyakinan sudah ada Allah.
Dan tidak ada yang bisa menghambat siapa pun.
Tapi orang harus berusaha kan?
Usaha saya adalah menyampaikan program apa yang akan saya lakukan.
Jika saya terpilih berdasarkan ketetapan Allah melalui asbab dipilih oleh masyarakat.
Nah, program-program, mari kita bicara tentang program.
Kita bicarakan.
Karena terlalu pagi saat ini.
Banyak sekali, banyak sekali.
Ini belum jadi apa-apa bicara program.
Ya kan namanya orang harus tahu kan, ini yang namanya sosialisasi.
Dan partai kan juga punya visi.
Kita harus melihat di sana.
Harus sinkronisasi semua.
Kita yang melakukan sekarang tidak melihat celah yang kurang.
Yang mesti kita tambal, kita lakukan.
Saya kira saya perlu input semua.
Perlu masukan dari berbagai pihak untuk itu.
Kita tidak bisa mengklaim bahwa yang kita pikirkan yang benar.
Karena itu masih pagi kalau bicara program apa yang kita lakukan seolah-olah sebuah kebenaran.
Enggak, ini kan rencana, rencana yang akan dilakukan.
Yang akan diimplementasikan.
Tadi kan saya katakan problem-problem yang ada.
Masalah-masalah yang.
Itu ada.
Dibenahi ini semuanya.
Dan banyak sekali masalah.
Waduh, ketenagakerjaan.
Jawa Barat ini hanya menerima demo buruh.
Sebab investasinya di Jawa Barat.
Limbahnya di Jawa Barat.
Uangnya buat Jakarta.
Kantor pusatnya di Jakarta.
Bagaimana hubungan ini?
Setelah infrastruktur selesai barangkali harus ada kantor pusatnya di Jawa Barat.
Banyak hal ini.
Sehingga betul-betul ada PAD mungkin yang terbesar nanti Jawa Barat.
Penduduknya pun terbesar.
Dua kali benua Australia.
Masih untung Jawa Barat ini nggak menjadi Republik West Java.
Artinya kita lihat begitu besar jumlah penduduknya. Tadi.
Makanya tadi faktor lingkungan menjadi sangat penting.
Untuk menjadi.
Pertimbangan setiap pembangunan apa pun.
Sementara pembangunan di sini kan lihat.
Kereta api cepat.
Ini masalah tata ruang.
Patimban, Pelabuhan Samudra, Bandara.
Ada 20 ruas jalan tol yang sedang kita rancang.
Dan 5 sedang berjalan sekarang.
Jadi 20 ruas jalan tol.
Dan bagaimana membangun destinasi pariwisata.
Atau destinasi berskala dunia.
Ciletuh, Pelabuhan Ratu.
Sedang kita genjot.
Begitu banyak problem. Oke.
Sampai suatu ketika.
Orang yang bukan beragama Islam dengan kemampuan.
Tidak akan pernah terpilih di Indonesia yang mayoritas agamanya Islam. Terus salahnya di mana? Ada beberapa nama-nama yang sudah.
Beredar sekarang untuk menjadi kandidat.

Tugas kita tuh, saya ajak masyarakat, pilihlah saya, belum tentu dia mau. Kasih uang lagi coba. Belum tentu dia coblos kita. Betul nggak? Ini kalau ada orang yang cerdas sedikit saja ini. Ya kan? Pilihlah saya nomor sekian. Ya, apa dia coblos kita di TPS? Belum tentu. Oke? Kasih uang, money politik. Coblos saya ya. Yakin akan coblos kita? Juga belum tentu. Kewajiban kita adalah menyampaikan apa yang akan kita
Siapa yang diberikan amanah. Begitu sederhana, bisa diterka nggak?
Alhamdulillah saya masih tidur, anak benar tidur. Capek. Udah tentukan Allah. Kita hanya berupaya saja. Berupaya.
mungkin faktor juga kali ya al ya
Tapi sudah dosa kita. Jadi itu apa? Ya. Mungkin faktor U juga kali Al ya. Umur. Ya, makanya saya mencoba untuk menerka apakah ini bentuk pencitraan dalam tanda kutip yang
Silahkan terka biar kau pusing sendiri.
Pertanyaan saya agak sedikit tajam. Apa karena merasa bahwa saya bukan putra asli Jawa Barat?
Nggak ada urusan.
Nggak ada urusan itu.
Saya bilang tadi, ya sudah Allah tentukan. Kita hanya upaya dengan baik saja.
Andai kata bukan hak kita, upaya yang baik tadi menjadi ibadah.
Andai kata hak kita, kita sudah siap menerima amanah tadi dengan penuh tanggung jawab.
Bukan hanya di dunia yang kita bertanggung jawab pada masyarakat pemilih, tapi juga pada Allah.
Selesai begitu bersahajanya.
Jangan ngejelimet berpikir.
Di Jakarta kemarin suasananya sangat rendah.
Dan orang bilang pilkada kemarin adalah pilkada rasa pilpres dan seterusnya gitu ya.
Hebohnya luar biasa.
Dan kemudian muncullah isu soal keberagaman, isu soal bagaimana kebinekaan Indonesia katanya diuji dalam Pilkada DKI Jakarta.
Sebagian orang menganggapnya gagal.
Karena ya apakah karena memang.
Mereka memilih yang terpilih bukan pilihannya atau.
Tapi isu soal kebinekaan muncul.
Apakah ini kemudian juga menjadi tantangan di Jawa Barat?
Pertama, apakah itu tantangan menurut Anda?
Kira siapa yang memunculkan isu kebinekaan akan terpecah belah?
Itu yang perlu dipertanyakan.
Nggak ada isu SARA, nggak ada isu apa sebetulnya.
Nggak ada isu SARA.
Isu SARA tadi dihembuskan oleh orang-orang yang memang.
Menginginkan isu SARA tadi sebagai sebuah isu yang memenangkan sesuatu.
Ada saudara. Logikanya.
Dari etnis Cina.
Ada tidak gereja yang dibakar?
Ini hanya ulah seseorang yang melukai hati sebagian besar umat.
Orang ini saja yang dihukum selesai.
Nggak ada ujian kebinekaan.
Nggak ada, ini terlalu besar-besar.
Kalau hasil survei mengatakan bahwa.
Kepemimpinan Jakarta itu.
Pengakuan kinerja yang mana, Al?
Indikator kinerjanya apa yang dipakai?
Hasil survei menunjukkan secara umum.
Masyarakat yang mana yang disurvei?
Indikatornya satu, bagaimana penilaian BPK.
Ini masalah pengelolaan uang dan aset.
Kan tidak masuk juga.
Nggak masuk WTP Jakarta.
Apa kinerja yang dibentuk oleh.
Yang dinilai oleh Mendagri.
Serapan yang paling rendah Jakarta.
Serapan anggaran Jakarta itu paling rendah.
Yang rugi siapa? Masyarakat.
Yang ketiga, bagaimana
Itu tadi BPK, kinerja yang dinilai.
Akuntabilitasnya oleh Menpan RB.
Jawa Barat A.
Selangkah lagi sempurna.
Kinerja yang terbaik dari Kemendagri.
5 kali WTP, wajar tanpa pengecualian dari BPK.
Jadi indikator apa yang menilai itu tadi?
Menjadi sebuah kesuksesan.
Jangan-jangan ini kan di citizen journalism sekarang ini.
Ya, setiap orang bisa membuat opini.
Setiap kelompok bisa membuat opini.
Jadi harus ada indikator penilaian kinerja akuntabilitas.
Dan lain-lain.
Saya kira kan.
Sangat sangat subjektif sekali.
Jadi nggak ada ya menurut Anda soal isu kebinekaan?
Dihubungkan dengan konteks politik.
Ada toko dibakar.
Ada, bahkan saya lihat ada.
Orang Kristen yang dikawal untuk menikah di gereja.
ini yang memungkinkan orang orang yang dikawal untuk menikah di gereja
Yang memunculkan tadi adalah orang-orang yang ketakutan.
Sengaja menyudutkan seseorang atau sebuah kelompok.
Yang saya lihat secara terus terang bagaimana Islam disudutkan.
Oleh isu itu.
Padahal umat Islam luar biasa, Masya Allah.
Ini pembelajaran buat dunia.
Bagaimana umat Islam menyatakan pendapatnya.
Juta orang tidak pernah terjadi sebesar ini selama bumi ini berlangsung.
Tapi tidak ada satupun rumput yang rusak.
Gak ada apa-apa ini.
Kalau seseorang, saya sebagai umat Islam memilih pemimpin yang juga beragama Islam.
Itu bukan SARA.
Itu perintah agama.
Begitu pula yang non muslim.
Kita nggak salahkan memilih yang juga agamanya, yang seagama dengan mereka.
Itu bukan SARA.
Itu perintah agama.
Dia sebagai penganut agama yang taat.
Ini persoalan sangat sederhana.
Jadi jangan dianggap besar.
Ini hanya ulah seseorang.
Seseorang itu saja yang diurus.
Diperlakukan secara adil.
Dari kacamata hukum selesai.
Orang kemudian berpikir begini.
Sampai suatu ketika orang yang bukan beragama Islam dengan kemampuan.
Tidak akan pernah terpilih di Indonesia yang mayoritas.
Apakah itu anti kebinekaan?
Nggak ada salahnya.
Seperti di Papua sendiri misalkan yang.
Non muslim pun tidak akan bisa terpilih di sana.
Karena mayoritasnya bukan Islam.
Jadi nggak ada isu kebinekaan yang mengancam NKRI ini.
Saya menjadi heran itu.
Ya, jalan ke mana aja aman.
Nggak ada masalah apa-apa.
Habis pilkada Jakarta semuanya asik-asik aja.
Persahabatan kita dengan orang yang
Biasa-biasa aja, berbeda suku dengan.
Dengan etnis Cina juga nggak ada masalah saya.
Bukan mustahil spirit Jakarta akan menular ke bawah ke sini.
Kan ada orang.
Ada pihak yang ingin mengulang kesuksesan yang sama.
Ada pihak yang tidak ingin mengulang kegagalan yang sama.
Nah, hasil survei sebuah lembaga survei di Jawa Barat menunjukkan bahwa.
Dan orang si surveyor mengatakan most likely kalau misalnya kayak gini.
Dia nggak akan menang nih.
Biarin aja, emang kenapa?
Itu survei yang ya hasilnya kan dia bisa bertanggungjawabkan.
No problem.
Enggak mengganggu itu.
Tidak ada pertimbangan rasional.
Ya kalau dinyatakan ya tidak, memang tidak layak.
Ya udah ngapain calonin saya gitu, susah amat hidup.
Kalau nggak nyalon lagi, apa yang dilakukan?
Waduh, banyak sekali.
Banyak sekali yang bisa kita lakukan.
Artinya lahannya terbatas.
Ya karena nggak ada.
Nggak ada satu lahan yang lebih luas daripada itu.
Itu tetap bisa beramal.
Yang penting kan itu.
Tujuan hidup apa sih Alex?
Itu tadi sebenarnya substansi pertanyaan.
Dari yang semua yang kau tanyakan dari awal.
Wah, iya, kembali lagi ini agak anomali.
Karena orang kemudian.
Petahana biasanya mengatakan kerja kami belum selesai.
Kami sudah bekerja tapi belum tuntas.
Kami akan menuntaskan kerja ini jika dikehendaki oleh rakyat.
Itulah klise. Kerja di mana? Kerja di mana yang akan selesai.
Kasih tahu saya.
Peradaban berkembang tumbuh.
Bukan peradaban berkembang, artinya kerja nggak akan selesai.
Karena harus antisipasi setiap perkembangan peradaban.
Problemnya berbeda-beda setiap peradaban.
Jadi yang mana yang selesai?
Itu klise menurut saya.
Ya banyak yang bisa dikerjakan kan.
Ini kan terus nanti.
Yang jadi persoalan adalah itu tadi.
Bagaimana kalau memang pembangunan berkesinambungan?
Tidak terjadi akibat perubahan-perubahan pemimpin yang tidak memiliki visi yang sama.
Lama. Ini banyak mubazir kan.
Mudah-mudahan Allah gerakkan siapa pun yang nanti punya visi yang sama ke depan.
Jadi ada manfaatnya ya.
Jadi ini sesuatu yang kita capai saat ini bukan semata-mata tiba-tiba.
Jadi sekarang sudah dimulai oleh pendahulu kita dulu.
Jadi kita harus menghargai pendahulu kita.
Dan saya juga bersyukur mendampingi Kang Aher kan.
Sebuah keberuntungan buat saya.
Kang Heri ini orang gubernur yang banyak sekali prestasinya.
Dan saya tahu kerjanya luar biasa.
Dedikasinya luar biasa.
Dan sangat enak untuk kerjasama saya.
Sehingga betul-betul nggak ada dusta di antara kita.
Dan saya berpikir.
Saya sebagai wakil gubernur ya harus menyatakan diri.
Saya harus berpikir, bekerja, bertindak, berucap sebagai wakil gubernur, bukan sebagai gubernur.
Jadi kita saling percaya bagaimana menjalankan tugas masing-masing.
Yang disupervisi oleh mereka dan juga apa yang saya sampaikan.
Saya sampai saat ini masih tetap menulis untuk beliau.

dan saya juga berpikir saya akan menjaga masyarakat jawa barat
Terkait dengan suksesi Jawa Barat ini apa komunikasi dengan Kang Aher? Ya.
Kalau memang ada kesempatan ya lanjutkan.
Ya insya Allah kalau ada yang dukung, kalau nggak ada ngapain.
Ya kan? Itu saja.
Karena kan Kang Aher juga merupakan tokoh yang pasti akan mempengaruhi PKS tentu saja gitu kan.
Mungkin juga mempengaruhi, mungkin juga tidak.
Karena semuanya kan ada di DP.
Bisa ditanya, kalau ditanya barangkali bisa mempengaruhi.
Bisa juga tidak ditanya.
Tapi yang jelas mekanismenya kan ada.
Tapi kalau saya lihat PKS, siapa pun yang diputuskan oleh PKS.
Menjadi calon gubernur kah, wakil gubernur kah, atau bupati, wali kota.
Yang saya lihat bagaimana ketaatan para kadernya kepada keputusan pemimpin.
Ini yang mesti di apa,
Jadi sama saja.
Ditanyakah, tidak ditanyakah Kang Aher atas keputusan DPP PKS?
Terhadap keputusan tadi.
Ini yang saya lihat salah satu ciri dari PKS.
Nggak ada wacana kalau mental atau keluar daripada struktur kepengurusan pusat tiba-tiba bikin partai baru itu kan nggak ada lagi.
Saya belum melihat di PKS seperti itu. Gitu.
Harus dites sih sebenarnya ya.
Soal hubungan antara 2018 dan 2019 memenangkan Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah untuk suksesi nasional?
Ya, saya kira itu juga salah satu kenapa 2018 menjadi sangat Hangat. Penting.
Ya kan, penuh kontraksi politik.
Saya kira 2019 sebuah.
Fase di mana pemilihan presiden.
DPRD tingkat 1, DPRD tingkat 2, DPD jadi.
Sebuah fase di mana terjadi perubahan yang masih diwacanakan.
Apakah perlu ada presiden threshold?
Maka kantong-kantong suara akan jadi rebutan partai-partai.
Kalau memang tidak ada.
Jangan-jangan partai kecil yang sekarang ini ada.
Karena memilih presidennya tepat.
Dia menjadi partai besar.
Menguasai kantong-kantong suara yang besar di Nusantara ini.
Antara lain ya Pulau Jawa.
Baik itu Banten, DKI, Jawa Barat khususnya.
Jawa Timur nomor 2 setelah Jawa Barat.
Baru setelah itu Jawa Tengah.
Saya kira ini sangat logis perhitungannya.
Tidak, tapi tidak sehingar-bingar Jakarta.
Puncaknya di Jakarta.
Ya Jakarta hingar-bingarnya aja.
Padahal cuma 7 juta orang.
Kan nggak signifikan juga. Mas.
Tapi dia dekat dengan pusat kekuasaan.
Tapi kantong suara adalah di Jawa Barat.
Kemudian Jawa Timur, Jawa Tengah, Banten.
Bali pun sangat kecil.
Salah satu tangga.
bagaimana kesuksesan dua ribu sembilan belas
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Dan juga Bali.
Tetapi lebih hingar-bingarnya Jakarta.
Dan bukan mustahil spirit Jakarta akan.
Menular ke bawah ke sini.
Kan ada orang.
Ada pihak yang ingin mengulang kesuksesan yang sama.
Ada pihak yang tidak ingin mengulang kegagalan yang sama.
Ini enaknya bebas ngomong gitu. Kalau.
Kalau mengulang sukses yang sama berarti akan tetap konteksnya.
Kalau misalnya pola yang sama di Jakarta akan dibawa ke Jawa Barat.
Apa yang terjadi prediksi?

Saja menang lagi, mengulang kesuksesan yang sama.

Bahkan bukan cuma seperti Gerindra dan PKS.
Akan ada lagi yang banyak orang yang ingin ikut kepada orang yang menang.
Tapi ada juga orang yang ingin membuktikan bahwa yang kalah kalau saya ikut bisa menang.
Mungkin terjadi polarisasi ini.
Dan itu it's okay, bagus-bagus aja menurut saya.
Ya. Bagus-bagus aja.
Jadi kita masih harus menunggu.
Menunggu ke depan seperti apa langkah-langkah.
Saya kira sekarang ini masih cair.
Karena begini, Pak Wagub itu nggak terlalu ramai di sosial media.
Di media online yang biasanya adalah media yang sangat viral.
Itu juga nggak terlalu banyak exposure-nya.
Karena memang saya nggak mengupayakan apa-apa.
Saya hanya di media sosial.
sebenarnya kandidat kandidat pelaku
Karena kan mereka yang lain kan sudah sangat pengen, sudah menyiapkan itu.
Bahkan sudah berhubungan dengan media-media tertentu ya.
Sosialisasikan.
Dan itu boleh-boleh saja.
Saya enggak sama sekali.
Biasa ya, saya hanya melaporkan di Twitter saya, hanya kegiatan saya.
Orang belum ada partainya.
Orang gila kayak pengen.
Kayak bakal jadi calon aja.
Nah, nanti setelah ada.
Orang kemudian mengukur ukuran perjuangan sebenarnya pada akhirnya.
Ini kok nggak sengotot yang lain?
Apakah upayanya itu segitu aja gitu?
Biarin aja itu kepikiran orang.
Kita hanya melakukan upaya yang wajar saja.
Ya gila kekuasaan kan repot nanti.
Kekuasaan kan harus direbut.
Tapi jangan gila kekuasaan.
Ada perjuangan di situ kan.
Ada orang yang harus dibela, ada daerah yang harus dibangun.
Ada saatnya seperti itu.
Dengan cara apa begitu?
Orang belum ada, bukan jadi calon.
Ini kan saya kira saya sudah melakukan itu 40 tahun, Al.
Untuk bicara sosialisasi 40 tahun.
Yang lain kan baru mulai.
Jadi wajar kalau mereka memulai lebih dulu.
Kan banyak orang nggak kenal.
Jadi wajar sekarang belum dicalonkan pun mengenalkan diri.
Dan itu wajar-wajar saja.
Saya 40 tahun mengenalkan diri pada masyarakat.
Dan Anda pikir itu sudah cukup buat masyarakat menilai Anda?
Bahkan sangat berlebihan.
Tanpa saya melakukan apa.
Tapi kan Anda tidak memperkenalkan diri Anda sebagai Deddy Mizwar.
Anda memperkenalkan diri Anda sebagai Bang Jack.
Anda memperkenalkan diri Anda sebagai orang lain.
Sebagai Naga Bonar. Tapi katanya hasil surveinya tertinggi.
Saya kan nggak mempromosikan diri saya.
Ya, karena saya investasi sudah 40 tahun.
Jadi itu sudah cukup buat Anda?
Ya cukup, karena memang belum jadi calon gubernur.
Ini kan yang rame justru bakal calon, bukan calon.
Itu tadi orang yang pengen.
Orang yang pengen dan perlu mengenalkan diri karena belum merasa belum dikenal.
Dan itu wajar, sangat wajar.
Malah mengenalkan diri saya nggak perlu keluar uang kan.
Tapi saya dibayar untuk itu.
Kan nikmat Allah mana lagi yang kau dustakan.
Orang kan keluar uang mengenalkan diri.
Saya malah dapat uang mengenalkan diri.
Mungkin filosofi Ar-Rahman itu yang membuat Anda santai banget seperti ini ya kan?
Ya, saya yakin segala sesuatu, tidak ada satu helai daun pun luruh tanpa kehendaknya.
Dan tidak ada satupun hati yang tergetar tanpa Allah mengetuknya.
Jadi kita harus menunggu nanti seperti apa jalan Deddy Mizwar menuju 2018 ya. Saya aja nggak tahu.
Kasih atas waktunya. Karir keartisan menjadikan seseorang demikian mudahnya dikenal publik. Sesuatu yang acap kali menjadi
Modal baik jika sang artis terjun ke dunia politik.
Deddy Mizwar, seorang artis yang juga menulis.
Popularitasnya hingga saat ini menjabat sebagai Wakil Gubernur Jawa Barat. Namun dalam konteks politik, popularitas tak selalu mendulang.
Suara. Setidaknya itulah yang kita lihat dalam pilkada yang digelar serentak di tahun ini. Nama-nama pesohor.
Seperti Ahmad Dhani, Dicky Chandra, hingga Rano Karno secara serentak kalah. Dari

Politik. Sudah selayaknya ajang pilkada diramaikan oleh pertarungan kompetensi.
Antar figur maupun antar partai politik. Tanpa itu, politik tidak lebih sebagai perahu kekuasaan.
lama cu sd dan parantir juga lain